Kawan-kawan, Pak, agar bisa menang? Selalu mendoakan bahwa selalu diberi terbaik untuk timnas U22, terutama.
Untuk Rizky Ridho Ramadhani. Pak, tadi kenapa sempat masuk setelah disamakan?
Saya secara tidak sengaja melihat WA salah satu teman saya, kebetulan dulu anaknya juga salah satu temannya di
Seperti itu. Jadi saya tadi masuk, alhamdulillah. Melakukan sholawat dan minta doa Indonesia diberi kemenangan dan bawa emas. Amin, amin. Pak, Bapak gimana Pak? Performa Rizky Ridho hari ini Pak? Alhamdulillah, menurut saya sudah lumayan. Mudah-mudahan nantinya akan meningkat lagi. Amin. Amin. Pak, tadi euforianya kenapa kok sampai
Atap rumah itu, Pak. Sampai Secara tidak sengaja kan lagi bangun rumah, ada bendera, akhirnya saya bawa. Wah, alhamdulillah ini. ya. Tidak ada rencana, tidak ada rencana. Ini waktu pasang kuda-kuda kan ada bendera ini, terus tak bawa aja ini. Ya, siap. Ya, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, udah. Terima kasih ya. Terima kasih, Pak. Ya, terima kasih Pak Suyanto. Saya minta maaf. Ya. Ya, saya minta maaf kalau tadi sempat tidak bisa bertemu ya. Ya.